Peningkatan jumlah penumpang di Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur mulai terlihat Kamis sore.
Mayoritas pemudik menuju ke berbagai daerah di Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Sumatera.
Kepala Terminal Kampung Rambutan Yulza Ramadoni mengatakan,
Peningkatan jumlah penumpang ini belum signifikan.
Namun memang ada sejumlah pemudik yang memilih berangkat lebih awal untuk menghindari mahalnya harga tiket.
Yulza menambahkan puncak kepadatan pemudik yang terjadi di Terminal Kampung Rambutan.
Diprediksi terjadi 3 hari menjelang Lebaran. Terlihat memang dari mulai kemarin sudah ada sedikit peningkatan dari keberangkatan di Terminal Kampung Rambutan. Biasa kita per hari itu sekitar 300-an penumpang.
Sudah mencapai 400-an penumpang. Prediksi arus mudik puncaknya itu ada nanti di H-3 tanggal 19 April ya. Sementara itu, peninjauan dan pemeriksaan kelayakan bus serta kesehatan pengemudi rutin dilakukan hingga arus balik Lebaran.
Peningkatan penumpang juga mulai terlihat di Terminal Purabaya, Sidoarjo, Jawa Timur Kamis sore.
Sejumlah pemudik mengaku sengaja mudik lebih awal untuk menghindari macet.
Dan harga tiket yang akan naik semakin mendekati Lebaran.
Alhamdulillah kita udah duluan antisipasi dari jauh hari.
Data dari pengelola terminal sejak Senin 10 April hingga Rabu 12 April tercatat.
Kenaikan penumpang mencapai 19 hingga 20 ribu penumpang.
Meski belum menunjukkan kenaikan yang berarti, namun pengelola Terminal Purabaya
Menyiapkan 2.000 lebih bus tujuan dalam provinsi dan 120 bus antar provinsi.
Kalau dilihat dari tahun lalu itu prediksinya sekitar dari H-3 sampai H-2.
Tapi kemungkinan itu bisa lebih cepat karena kan libur.
Untuk libur anak sekolah itu sekarang tanggal 15 April, jadi kemungkinan dari H-5 itu sudah ada peningkatan.
Diprediksi puncak arus penumpang di Terminal Purabaya akan terjadi 3 hari sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Dengan jumlah penumpang hingga lebih dari 30 ribu.
Tim Liputan CNN Indonesia.